Penyakit gagal ginjal akut pada anak pertama kali ditemukan pada bulan Agustus di Provinsi DKI Jakarta.
IDAI mencatat setidaknya pertanggal 14 Oktober 2022.
Sudah ada 152 kasus gagal ginjal akut pada anak di Indonesia.
Baru-baru ini pun penyakit yang masih misterius penyebabnya ini juga ditemukan terjadi di Provinsi Jawa Timur.
Sebagian besar penderitanya adalah bayi di bawah usia 5 tahun.
Keluhan yang ditemukan saat pasien anak datang ke rumah sakit adalah anak sulit buang air kecil.
Atau memang tidak ada pasokan urin di ginjalnya.
Hingga saat ini berbagai dugaan masih diselidiki. Karena ini gagal ginjal.
Jadi kasus di Jawa Timur sampai tanggal 12 Oktober itu
Surabaya 13 anak, 10 meninggal, 2 sembuh, dan 1 relapse.
Sedangkan di Malang 6 kasus, 3 dirawat, sedang dirawat, 2 meninggal, dan 1 sembuh.
Karena penyebab yang belum diketahui pada penyakit gagal ginjal akut pada anak.
Beberapa orang tua mengaku khawatir.
Orang tua pun menjadi semakin waspada jika anaknya menunjukkan beberapa gejala awal dari penyakit ini.
Seperti batuk, pilek, hingga diare.
Dikit-dikit sakit ini enggak ya, sakit itu enggak ya.
Apalagi kan memang kalau aku lihat berita tuh penyebab pastinya emang belum diketahui karena apa.
Jadi kita juga hati-hatinya juga banget dari makanan, dari lingkungan.
Apalagi saya dengar sih dari beberapa konsumsi dari obat-obatan.
Pereda nyeri, seperti itu yang biasa digunakan.
Sejak dulu sama anak-anak termasuk kita itu ternyata bisa menyebabkan penyakit itu gitu.
Jadi ya pasti khawatir.
Selain mengimbau agar orang tua lebih waspada jika anak mengalami sakit,
Ikatan Dokter Anak Indonesia Cabang Jawa Timur juga mengingatkan kepada orang tua.
Untuk berhati-hati dalam memberikan obat pada anak.
Terutama untuk pemberian obat antibiotik dan obat penghilang rasa sakit harus sesuai dengan petunjuk dokter.
Clarissa, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.